BPN Prabowo Sandi berkomitmen tidak akan mengambil langkah di luar konstitusi.
Jika terjadi kecurangan dalam Pilpres 2019.
Sementara TKN Jokowi Ma'ruf menganggap ada pola untuk mengangkat isu kecurangan.
Dalam penyelesaian sengketa Pilpres 2019.
Politikus senior Amin Rais menggaungkan isu people power dalam pemilu 2019.
Amin menyatakan menolak menangani kecurangan lewat Mahkamah Konstitusi.
Namun Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi kemudian menyebut people power itu adalah people power yang konstitusional.
Dikutip detik.com, juru bicara BPN Andre Rosiade mengatakan Prabowo berkomitmen.
Tidak akan mengambil langkah di luar konstitusi jika terjadi kecurangan dalam pemilu 2019.
Andri menambahkan jika KPU sudah mengumumkan hasil rekapitulasi,
Pihak yang kalah bisa memanfaatkan rentang waktu untuk menggugat.
Calon presiden nomor urut 02, Prabowo Subianto juga menyatakan akan melayangkan protes.
Jika ada penyimpangan pemilu 2019.
Prabowo menjamin protes tersebut tetap sesuai dengan konstitusi.
Penyimpangan dari kebenaran dan keadilan dan kejujuran.
Manakala ada upaya untuk terang-terangan.
Untuk merobek-robek hak rakyat Indonesia.
Kami tidak akan terima. Tapi.
Tapi kami, saya, kami, kita semua selalu akan melakukan hal-hal sesuai konstitusi.
Sebelumnya, Direktur Kampanye BPN Sugiono memberikan bukti-bukti dugaan kecurangan pada pemilu 2019.
Bukti tersebut mulai dari video surat suara tercoblos.
Hingga perbedaan data C1 dengan website KPU.
Soal kecurangan ditiupkan BPN.
Tim Kampanye Nasional TKN Jokowi Ma'ruf memberikan tanggapan terkait langkah yang akan ditempuh BPN itu.
Dikutip detik.com, juru bicara TKN Arya Sinulingga mengatakan ada pola mengangkat isu kecurangan.
Arya tak heran jika kubu Prabowo berbicara tentang kecurangan pemilu.
Menurutnya, hanya lewat cara itu mereka bisa melakukan penyelesaian sengketa pilpres.
Kisruh Pilpres bukan hal yang baru.
Pada 2014, Prabowo Subianto yang dinyatakan kalah mengajukan gugatan ke MK.
Namun pada 21 Agustus 2014, MK menolak seluruh gugatan PHPU kubu Prabowo.
Karena tidak terbukti adanya kecurangan Pilpres 2014.
BPN Prabowo Sandi menyebut terjadi kecurangan yang terstruktur, sistematis dan masif dalam pemilu Presiden 2019.
BPN mengaku mendapatkan kejanggalan melihat keberpihakan penyelenggara.
TKN Jokowi tidak diam.
Kami akan membedahnya malam ini bersama narasumber.
Ada Mas Lukman Edi, Wakil Direktur Bidang Saksi.
TKN Jokowi Maruf.
Mas Lukman, terima kasih.
Sudah hadir di sini.
Dan juga ada Vasco Rusemi, Wakil Direktur BPN Prabowo Sandi.
Dan juga ada Mas Kakak Suminta, Sekjen Komite Independen Pemantau Pemilu KIPP.
Mas Kakak, terima kasih.
Saya ke Vasco dulu.
Vasco, seberapa firm akhirnya bisa menyimpulkan ini dan disampaikan ke publik?
Ya, memang ini sudah sangat firm ya.
Jadi kita membaca ada pola-pola seperti semacam kebohongan yang selalu diulang-ulang oleh kelompok sebelah.
Seperti kalau kita bahasa yang sedang populer sekarang kan post truth ya.
Kebohongan berulang-ulang ini yang jadinya seakan-akan melalui quick count itu.
Seakan-akan kelompok sebelah itu menang.
Padahal kita sama-sama tahu lah.
Quick count, lembaga-lembaga quick count itu kan independensinya agak diduga agak diragukan gitu loh.
Justru malah salah satu dari beberapa lembaga quick count itu juga ada yang.
Masuk di dalam tim sebelah.
Kalau data-data ini, kalau data soal pelanggaran, kecurangan itu apa yang dimiliki?
Yang sudah terkumpul.
ya banyak banget
Misalnya di mana? Berapa TPS?
Untungnya gini Mbak ya, relawan-relawan kita yang tanpa dibayar.
Alhamdulillahnya benar-benar bisa ikut mensupport seluruh data-data yang diterima di tempat daerah masing-masing gitu.
Misalnya kayak C1 yang tiba-tiba berubah, terus ada lagi aparat-aparat juga yang ikut bermain di sana.
Dan foto-foto itu langsung diupload dan dikirimkan ke pusat-pusat BPN di BPN.
Kalau misalnya dikatakan masif kan artinya ada kuantitas yang terukur.
Yang pasti memang di seluruh Indonesia ada itu.
Jadi di setiap titik seluruh Indonesia ada kejadian-kejadian.
Di beberapa titik di Indonesia.
Kita ada 810 ribu TPS loh, Vasco.
Jadi ada berapa persennya?
Ya, nanti akan kita ungkap, Mbak.
Gini loh, Mbak.
Sekarang ini kita memang lagi fokus mau mengumpulkan, mengkolek semua data-data kecurangan itu.
Memang sudah banyak kita dapatkan datanya.
Banyaknya berapa, Vasco?
Kalau misalnya pernyataan itu sudah keluar, sudah bisa disampaikan.
Kan artinya datanya sudah ada.
Sedikit saja disampaikan kepada kami misalnya dari 810 ribu TPS.
Ada berapa persen kecurangan yang sudah ditemui dan sudah firm misalnya?
Kecurangan-kecurangan itu sangat banyak sekali.
Justru saya sendiri nanti saya akan update lagi berapa jumlah kecurangan yang ada.
Tapi memang kecurangan itu memang sangat masif dan sangat terstruktur.
Bahkan sampai kayak kemarin ya.
Salah satu bupati di wilayah Sumatera, Sumatera Utara itu aja sampai.
Sampai kok bisa mereka.
Malu dan mengundurkan diri karena tidak berhasil.
Tidak berhasil memenangkan di wilayahnya dia sendiri untuk pemilihan kepada
Ini kan menurut saya miris ya.
kok asn ikut dilibatkan
Ikut dilibatkan.
ya bukan masalah ditolak atau enggak
Ini kok seakan-akan ASN jadi ikut dilibatkan di situ loh.
Dan kepala daerah dilibatkan.
Terstrukturnya seperti apa?
Lah itu kan terstruktur.
Kalau misalnya kepala daerah juga ikut memenangkan pemilu untuk pilpres.
Bukan hanya itu aja.
Dan banyak sekali ASN-ASN dan kepala daerah yang juga ikut terang-terangan mengkampanyekan.
Saya mendukung Pak Jokowi.
Saya mendukung Pak Jokowi Maruf Amin. Ini.
Ini berbahaya banget buat demokrasi kita ke depan.
Kalau di luar dari aparat juga yang ikut bekerja.
Salah satu TPS saja.
Saya ingin mengambil contoh.
Misalnya salah satu TPS saja yang sudah masuk di mana gitu.
Ya, salah satu TPS misalnya gini ya.
Contohnya gini, oke.
Kayak di TPS di wilayah Jawa Barat di Bandung aja ya.
Itu kayak kemarin di data yang kita terima di pusat situngnya KPU.
Itu kok bisa.
Jumlah suara sahnya itu cuma sekitar 200.
Tapi suara Pak Jokowi itu 500.
Ini kan ada miss di situ.
Dan kalau yang dijawab oleh KPU ini human error.
Ini human error atau human order gitu jadinya kan. Ini.
Dan itu baru beberapa titik yang ketahuan, gimana jangan-jangan ini semua bisa terlihat seperti itu gitu loh.
Kalau jangan-jangan itu berarti masih belum firm datanya atau bagaimana?
Jadi ada berapa kasus yang seperti itu misalnya?
ya sangat banyak mbak
Nanti kita akan update lagi berapa jumlahnya semua.
Dan akan kita.
Dalam waktu berapa lama itu akan di-share ke publik misalnya?
Tunggu aja tanggal mainnya.
Karena begini, karena kalau misalnya ini kemudian bergulung-gulung-gulung tapi BPN kemudian tidak lekas-lekas memberikan data menunjukkan.
Ini terjadi di sini, datanya begini-begini.
Karena begini, selama ini data yang berkembang itu kan yang beredar di media sosial, yang beredar di antara elit-elit BPN.
Tapi kemudian BPN sepertinya belum pernah secara firm.
Melakukan konferensi pers, menunjukkan kami menemukan data kecurangan di titik ini A, B, C, kemudian menjelaskan.
Ya nanti lah Mbak, kita punya strategi sendiri.
Pada prinsipnya gini, pada prinsipnya gini ya.
Aduan-aduan dari masyarakat, dari seluruh relawan kita yang tanpa dibayar, bekerja keras mereka.
Kita salut betul sama mereka.
Mereka betul-betul mengirimkan semuanya ke tempat kita.
Di pool itu ya.
Full data ya.
Jadi dari semua titik-titik dan tindak laku kecurangan yang ada.
Kita sudah bisa merangkum ini bahwa ini termasuk.
Dalam kategori yang TSM itu.
Ya kalau kita.
Kalau tuduhan TSM itu sudah levelnya sudah berat.
Makanya tadi saya sempat mengejar Vasco.
Karena betul-betul harus terukur.
Karena ada masifnya itu semua harus terukur.
Kalau TSM itu dalam konteks Undang Undang Pemilu nomor 7 tahun 2017 itu adalah politik uang yang terstruktur, sistematis, dan masif.
Tidak ada dalam perspektif yang lain.
Jadi saya kira salah dalam kita mengambil istilah TSM dalam konteks misalnya terjadi kecurangan dalam pencoblosan dan lain sebagainya.
Kalau soal apakah kecurangan kecurangan dalam pencoblosan itu masif atau tidak.
Saya kira instrumen yang kita gunakan di dalam kepemiluan ini cukup komprehensif untuk.
Menjaga agar proses pencoblosan, proses penghitungan dan bahkan proses rekapitulasi itu meminimalisasi kemungkinan-kemungkinan kecurangan.
Kalau kami menilai apa yang kemudian ditemukan di lapangan itu adalah bahagian dari koreksi terhadap upaya untuk melakukan kecurangan kecurangan.
Sehingga kemudian pasti ditemukan.
Ditemukan juga di kubu TKN yang seperti itu.
Ya, kita juga menemukan.
Kita tidak lantas mengatakan ini adalah kecurangan yang dilakukan oleh penyelenggara pemilu.
Apalagi kemudian menyatakan ini disengaja secara sistematis terstruktur dari KPU pusat sampai dengan KPU daerah.
Tidak mengatakan itu kok.
Karena perilaku perilaku seperti
ya kan berlaku berlaku sedang
Perilaku seperti itu bisa jadi terjadi di bawah.
Tetapi sekali lagi saya katakan bahwa misalnya begini.
Kita menemukan di Sumatera Barat ada TPS yang mencoblos rame-rame.
Kemudian masukin dalam kotak.
Itu kita laporkan.
Kita juga kemarin menemukan di Kampar Riau ada seorang anak mencoblos 20 kertas suara.
Tapi kan semuanya ketahuan gitu.
Ini loh misalnya di TPS.
Di TPS itu saksi ada berapa orang?
Ada saksi presiden.
Ada dua saksi presiden.
Kemudian ada saksi partai-partai.
Kemudian ketika melakukan tabulasi disaksikan oleh masyarakat, semua boleh foto sekarang.
Semua boleh mengupload foto.
Begitu juga perjalanan kertas suaranya itu sampai dengan kecamatan juga disaksikan oleh banyak orang.
Bahkan sekarang ya diviralkan lagi oleh KPU pusat bahwa C1 harus ditempel di kelurahan-kelurahan.
Bagi yang tidak nempelin C1 ini maka ini dipidana.
Dipidana, didenda, dan dipidana.
Jadi peluang-peluang untuk kemudian terjadi kecurangan-kecurangan itu semakin lama semakin diminimalisir.
Kemudian akibat dari banyaknya instrumen untuk melakukan pengawasan, akhirnya perilaku perilaku.
Kecurangan itu kan ketahuan sekarang.
Tapi kan ini kembali soal trust itu ya.
Kalau menurut Anda bagaimana dari KIPP?
KIPP sebagai pemantau tentu dengan sangat apa ya, kami dengan penuh rasa hormat kepada semua pihak.
Bukan hanya 02, 01, tetapi juga para caleg yang menyampaikan informasi-informasi tentang adanya.
Memang bahwa negara kita begitu besarnya.
Demikian rupa sehingga apa yang dimaksud dengan kecurangan, apa yang dimaksud pelanggaran.
Masalah etika itu benar-benar terjadi di banyak tempat.
Tetapi kita mencoba untuk mengkanalisasinya pada wilayah wilayah seperti yuridis.
Apakah ini masalah etika? Apakah ini masalah
Dari sana kemudian saya melihat bahwa sebagian besar ribuan PSU,
pembangunan suara orang
pembangunan suara orang
Dan seterusnya, bahkan penghitungan ulang di Surabaya.
Itu ada dua kategori. Pertama adalah memang masalah administratif.
Kedua, memang ada dugaan kecurangan.
Tetapi apakah itu masif, struktur dan sistematis?
Ini perlu kita kaji dulu. Tapi saya
Biasanya apa saja yang dilihat oleh KPP untuk sebelum melabeli terstruktur sistematis?
Dan masif itu.
Nanti setelah jeda ya, nanti setelah jeda kita bahas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
BPN Prabowo Sandi mengatakan bahwa terjadi kecurangan yang terstruktur, sistematis, dan juga masif.
Tapi sebenarnya apa yang kemudian bisa dilihat oleh KIPP misalnya?
Untuk tadi dikatakan sebelum jeda dikatakan belum bisa mengatakan itu karena harus dikaji lagi.
Tapi apa sebenarnya poin-poin yang harus dilihat kemudian untuk mengatakan ada kecurangan yang seperti ini?
Bahwa ada standar-standar pemilu universal.
Apa saja standar pemilu universal?
Yakni pada saat rakyat dapat memilih dengan bebas.
Tapi di luar itu ada masalah lain seperti apakah kita bisa berbicara dengan bebas.
Seperti diskusi seperti ini.
Kemudian apakah negara dengan misalnya kekuatan militer kemudian masuk ke dalamnya sedemikian rupa.
Sehingga rakyat tidak bisa memilih dengan baik.
Ketiga, apakah terjadi itu secara struktur dari atas ke bawah.
Seluruh yang namanya struktur kenegaraan ada di dalamnya.
Dan terjadi di seluruh, ya misalnya kita ambil contoh pada masa Orde Baru misalnya.
Kan kontras sekali dengan sekarang.
Tetapi kita juga harus hati-hati.
Jangan sampai kita kembali ke masa seperti itu.
Nah, itulah saya pikir dialektika di antara para peserta, masyarakat, penyelenggara.
Ini mendorong agar terjadinya pembelajaran demokrasi, pembelajaran pemilu.
Dan saya pikir ini bagian dari pembelajaran itu.
Yang harus kita bangun dialektikanya sedemikian rupa.
Sehingga pembuktian dari 02 misalnya.
Bahkan 01.
Ingin membuktikan sesuatu.
Karena tidak selalu kemudian misalnya di daerah diuntungkan.
Nah, saya pikir dua-duanya membuktikan pada saat seperti itulah kemudian rakyat melihat.
Bahwa ini pembelajaran.
Itu bisa diuntungkan rakyat.
Dan dalam hal ini saya berharap bahwa penyelenggara benar-benar mandiri.
KPU, Bawaslu, dan DKPP termasuk MK.
Itu harus mandiri, tidak berada di atas kepentingan yang mana pun.
Tidak ada berada di atas tekanan siapa pun.
Ini yang harus terjadi.
Jadi ya dialektikanya mari kita bangun bersama.
Masih ada waktu sampai 22 Mei yang akan datang.
Artinya bahwa saat ini terjadi penghitungan suara rekapitulasi di tingkat kecamatan.
Nah, bagaimana semua, saya pikir juga 02, 01 melihat itu.
Dan kami tentu saja akan dapat diperkaya pemantauan kami.
Apabila mendapatkan informasi dari 01 misalnya, dari dua.
Dan semua pihak. Seperti hari ini saya mendapatkan informasi bahwa.
Kecurangan yang masif di antaranya.
Itu terjadi di caleg.
Nah, antar caleg bahkan dalam satu partai ini bisa saling mencurangi.
Ini kan kondisi kondisi yang.
Tanpa mengurangi rasa hormat.
Masalah debat tentang pilpres.
Teman-teman dipilih di tingkat DPR RI sampai ke bawah ini banyak sekali.
Mereka itu dan saya pikir kita harus mengadvokasi mereka.
Mengadvokasi suara rakyat.
Tidak boleh ada satu suara rakyat pun yang hilang.
Saya sepakat dengan teman dari dua.
Kemudian bagaimana juga.
Kemudian kita menyampaikan hal hal yang memang dalam pembuktiannya.
Kurang tepat misalnya.
Jadi kita semua harus trace sedemikian rupa sehingga menghasilkan trust.
Kalau bisa kita bisa men-trace banyak hal.
Apa yang dikatakan kemudian dibuktikan.
Apa yang kemudian pembuktian ini juga sampai kepada proses di Bawaslu.
Saya harapkan banyak sekali permasalahan ini kemudian ditangani dahulu di Bawaslu.
Sehingga nanti kita tahu seberapa besar, seberapa masif.
Kalau memang terstruktur, ya kita harus akui.
Bawaslu harus mengatakan dengan jujur.
Bahwa kalau memang struktur harus katakan demikian.
Tapi tentu saja kita menunggu proses dari 02, 01 untuk menyampaikan.
Pengumpulan data 01 02.
Vasco, tapi kalau misalnya dikatakan terstruktur.
Itu artinya mulai dari pusat, daerah.
Saya ingin mengonfirmasi yang tadi disampaikan oleh Pak Kakak Suminta.
Itu juga ada ketidakpercayaan atau itu memang tuduhan yang.
Bahwa semuanya sudah bekerja sama atau bagaimana?
Kalau saya boleh menambahkan ya.
ini bukan hanya sekedar dari
Ini bukan hanya sekedar dari.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Jadi ini benar-benar udah ngeri sekarang negara kita.
Di saat di beberapa titik di Indonesia itu.
Juga terjadi tindak laku kecurangan yang ada di pemilu.
Ini sebenarnya bukan hanya di hari H pemilu aja dan setelah pemilu aja.
Ini sudah terjadi dari sebelum-sebelumnya.
Dari pada saat sebelum masa kampanye bahkan.
Ya tadi kan seperti saya sampaikan tadi.
Nggak boleh loh, di undang-undang nggak boleh ASN ini ikut kampanye.
Nggak boleh loh kepala-kepala daerah ini ikut kampanye.

Media sebenarnya nggak perlu lagi menanyakan.
Yang mana titik kecurangannya semua udah tahu.
Dan media juga sudah beritakan itu.
Nah, yang sayangnya kan kadang-kadang.
Di beberapa media mainstream ini.
Tidak berpihak ke kita, tidak berpihak netral.
Tapi agak berat sebelah ke kubu.
Oke, kalau terstruktur itu berarti dari pusat sampai ke daerah semua.
Yang namanya terstruktur itu kan pasti melibatkan yang namanya aparat.
Dan kepala-kepala daerah itu terstruktur.
Jadi seluruh kepala daerah terlibat?
Ya bukan begitu, Mbak. Sekarang gini.
Kita diduga kayak kemarin di wilayah Sumatera Barat aja.
Padang, ada gudang kertas suara yang kena bakar.
Ini kan mengerikan.
Pada saat itu belum tercatat di pleno.
Itu bisa terbakar.
Padahal di situ besar banget suaranya.
Pak Prabowo di situ ya.
Tapi kebetulan Pak Bupatinya pun.
Ikut mendeklarkan waktu itu, mendeklarkan mendukung Pak Jokowi.
Ini kan kita apa ya?
Kalau itu dari, kalau tidak salah dari KPU sudah mengonfirmasi.
Data C1-nya sudah masuk kalau tidak salah itu.
Iya, bukan begitu, Mbak. Tapi ini berkas-berkas.
Dan semua tindak laku kecurangan yang.
Masif dan brutal itu.
Ini nggak boleh didiamin gini aja.
Jadi ini soal trust yang berarti BPN sudah tidak percaya.
Mulai dari pusat sampai tingkat bawah semuanya?
Gimana kita mau trust ya pada saat misalnya.
Tindak laku kecurangan yang sudah terjadi itu yang.
Kejadian itu, kita laporkan semua itu ke pihak-pihak Bawaslu.
Semua yang terkait itu.
Nggak diproses, tapi giliran urusan kita.
Jadi prosesnya cepat banget.
Ini nggak benar namanya kayak gini.
Jadi negara ini harus adil lah.
Negara ini harusnya betul-betul bisa menjaga seluruh amanah rakyat itu.
Karena pemilu itu bukan.
Bukan hanya sekedar untuk.
Memilih siapa pemimpin negara ini.
Tapi bagaimana pemilu itu bisa betul-betul.
Semua amanah rakyat Indonesia.
Tapi Anda belum menjawab pertanyaan saya.
Terstrukturnya yang bagaimana, Mas Vasco? Gini loh, Mbak.
Saya pikir ya tugas dari pemerintah ini sekarang.
Maksudnya dari KPU pusat, KPU daerah,
Kalau misalnya dikatakan penyelenggara kan?
Itu nanti akan bisa dibuktikan lagi lebih lanjut.
Karena semua sudah tersebar kok.
Semua sudah terlihat jelas.
dan media pun sebenarnya tidak perlu nanya lagi
karena memang sudah masih betul

Saya harus nanya karena ingin konfirmasi.
Kami tidak ingin berasumsi, Mas Vasco.
Jadi apa maksudnya KPU pusat, KPU daerah.
Bawaslu, maksudnya jadinya bagaimana?
Kan di beberapa titik misalnya. Kalau enggak Halusinasi.
Enggak ada halusinasi, Bang.
Jadi gini Bang, kayak salah satu contohnya.
Saya sebutkan misalnya di KPU di Depok aja.
input suaranya jokowi satu ratus tiga puluh
ditulisnya dari dua ratus tiga puluh lima
Masuk ke situngnya. Terus masuk satu lagi di TPS.
Di Kebumen, suara Jokowi nambah 600.
Suara lagi di situ.
Terus lagi di Jawa Barat, di Bogor.
Di TPS 3 dari 100.
Suara sahnya jadi cuma 8 jadinya. Ini.
Ini mengerikan gitu loh.
Jadi apa ya? Kalau saya melihat.
Kenapa titik-titik yang masifnya itu
Justru malah di basis-basis suara kita.
Ini brutal banget dan kita betul-betul apa ya?
Betul-betul ingin menjaga.
Pesta demokrasi ini bukan malah jadi.
Jadi apa ya? Jadi semacam.
Contohnya gini aja deh.
Berita yang lagi panas kemarin aja.
Masalah bom.
Sri Lanka itu kan yang meninggal.
Berapa waktu itu?
Tapi di pemilu sekarang yang meninggal sampai detik terakhir 109.
Ini kan bukan pesta demokrasi lagi.
Yang harusnya rakyat ini bersuka cita, malah berduka cita.
Kita. Gitu loh. Tapi kesepakatan untuk melakukan.
Pemilu serentak itu juga sudah disepakati.
Oleh semua partai politik.
Yang pada saat itu ada di
Ini adalah kegagalan dari penyelenggara pemilu.
Yang notabene ini adalah pemerintah juga yang harus ikut mengontrol itu.
Jadi gimana ya?
Di luar dari kecurangan sistematis dan masif dan brutal itu.
Ini harus dibenahi, nggak bisa.
Adakah ada rekomendasi? KPU itu bukan pemerintah.
Pemerintah juga bertugas untuk mengamankan itu.
Bang. Pemerintah kan punya aparat untuk mengamankan itu.
Mas Lukman, silakan.
Kalau saya kalau melihat 02 ini seperti ini.
Ini bahagian sebuah rangkaian.
Yang selama ini kita perkirakan memang.
Post truth itu mereka itu di sana.
Sebelum pemilu saja dimulai.
Mereka sudah melakukan.
Otak bangsa Indonesia ini ya.
Bahwa ini penuh dengan kebohongan.
Penuh dengan fitnah.
Penuh dengan hoax.
Ternyata nggak selesai sebelum pemilu.
Masa kampanye juga melakukan yang sama.
Bohong semua isinya.
Mengatakan kemiskinan meningkat.
Mengatakan ekonomi parah.
Ternyata nggak selesai juga di masa kampanye.
Setelah pemilu itu dilakukan lagi.
Tapi bagaimanapun kalau misalnya data yang tadi disampaikan oleh Mas Vasco.
Itu kan perlu dijaga bersama.
Kpu itu sekarang sudah membuka ruang.
Kami dipanggil oleh KPU. 02.
Juga dipanggil KPU.
Situng mereka ini dikoreksi.
Mana data-data yang perlu dilakukan koreksi?
Datang ke helpdesknya di KPU.
Kami juga diminta oleh KPU.
Mana data-data sekiranya ada salah entry data.
Ada menemukan itu? Sampaikan ke mereka.
ada temukan itu dari mas fasko
Ada beberapa TPS TPS.
Yang hitungan dengan C1.
Yang kami konfirmasi itu berbeda.
Kami datang ke helpdesk.
Kami lihat ini salah, ini keliru, ini C1-nya.
Langsung dilakukan perubahan.
Ya nggak ada yang tertutup dalam soal ini.
Nah, terhadap berbagai macam kasus-kasus yang ada juga.
Ini adalah bagian transparansi kita.
Kasus itu dibuka.
Tidak seperti zaman Orde Baru.
Tapi kalau kemudian mengatakan bahwa.
Pemilu kita ini gagal.
Pemilu kita ini TSM.
Saya kira ini bahagian dari halusinasi 02.
Nggak boleh dipelihara yang begini-begini ini.
Ya harus segera di stop.
Karena ini mengganggu stabilitas kita berbangsa dan bernegara.
Ketika dunia sekarang semua memuji-muji keberhasilan pemilu 2019 ini.
Ada satu pihak yang kemudian mengatakan ini penuh dengan kecurangan.
Tidak ada TPS yang kita berantem.
Tidak ada kita TPS yang kemudian.
Terjadi perang antar suku dan lain sebagainya.
Semua pemilu kita ini aman.
Nah, kemudian kalau ditemukan kasus 1, kasus 2, kasus 3.
Kemudian kok dinyatakan ini terstruktur sistematis dan masif.
Harus proporsional dong melihatnya ya.
Mana yang bentuk keberhasilan?
Mana bentuk kesalahan-kesalahan yang harus segera diperbaiki.
Saya kira proporsional aja.
Pak Kakak, tapi menarik ketika misalnya KPU kemudian membuka.
Kesempatan untuk melakukan koreksi terhadap hasil situngnya.
Sekalipun memang KPU sudah mengatakan berkali-kali bahwa mereka tetap berpatokan pada C1 yang secara manual.
Tapi ini kemudian ada kesan bahwa.
Kan mestinya sudah bisa berjalan dengan baik dong.
Kalau misalnya sistemnya sudah baik, begitu kemudian pernyataan publik.
Ada dua hal, pertama penyelenggara pemilu, kedua penyelenggaraan pemilu.
Nah, dari dua hal itu.
Saya harus mengatakan bahwa yang berhasil adalah rakyat Indonesia.
Yang mampu pada hari H untuk dapat melakukan pemungutan suara.
Penghitungan suara di TPS dengan sangat damai.
Ini pembelajaran politik yang tidak sederhana.
Ini memerlukan waktu dan kita harus mengapresiasi itu.
Tetapi tanpa mengurangi detail detail misalnya.
KPU kurang mempersiapkan KPPS nya dengan baik.
Sehingga seperti bimteknya mereka katakan 4 orang, ternyata saya cek cuma 2 orang.
Sehingga terjadi beberapa PSU dan sebagainya.
Sebagian besar PSU terjadi oleh karena masalah administrasi.
Sehingga masalah-masalah yang disampaikan oleh Mas Vasco tadi.
Ini juga harus diakomodir oleh KPU dan Bawaslu.
Artinya bahwa kedua belah pihak harus duduk bersama kemudian melihat permasalahan seperti apa.
Karena kita semua dirugikan pada saat ada masalah yang tidak terkonfirmasi.
Baik secara hukum maupun secara politis.
Ini akan menjadi beban untuk kita sebagai bangsa ke masa depan.
Kita tidak berpemilu dengan baik, kita tidak berdemokrasi dengan baik.
Tetapi harus seimbang antara kedua pihak untuk Mas Vasco dan.

Tetapi juga masih banyak lain, kita harus lebih menghormati rakyat kita yang bersusah payah.
Untuk datang ke TPS dan banyak yang harus dengan berjibaku menggunakan misalnya DPK.
Daftar pemilih khusus.
Nah, ini kan artinya keberhasilan ini harus kita apresiasi bersama.
Tanpa meninggalkan problem-problem yang harus kita selesaikan.
Oke, baik, baik. Kita sekarang jeda dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Yang terbaru beberapa jam lalu baru saja Sudirman Said menyampaikan.
Apa pun hasil dari pemilu adalah hasil yang dicederai dengan kecurangan.
Bahkan sudah sampai menyimpulkan begitu, Mas Vasco.

Artinya akan menempuh jalur misalnya.

Melanjutkan ke jalur-jalur yang sudah ditentukan.
Buat apa ke MK? Orang kita yang menang kok. Emangnya kita kalah?
Ini kan jelas-jelas ini kan jadi gini loh. Ini.
Karena gini, kalau misalnya Anda mengatakan buat apa ke MK Anda menang.
Berbeda dengan narasinya Mas Sudirman Said.
Narasi yang mana?
Narasinya apa pun hasil pemilu ini adalah hasil yang dicederai dengan kecurangan.
Ya betul, kita sudah dicurangi aja kita masih menang.
Gitu loh. Ini kan yang terjadi saat ini terframingkan bahwa.
padahal yang benar benar kalah
Enggak, data real yang kita terima kan kita menang.
Ini kan cuma data-data yang disebarkan oleh.
Quick count itu kan di awal kan.
Ini seakan-akan membuat kebohongan yang berulang-ulang terus.
Nah, lalu satu lagi, data-data real yang ditampilkan di website situngnya KPU pun juga.
Saya punya data jelas di sini. Pada saat misalnya gini loh.
Di daerah-daerah yang menang memang basis masanya Pak Jokowi itu didahulukan.
Lebih dari 50%. Tapi data basis-basis kita dibelakangin dulu.
Jadi seperti seakan-akan menyeimbangi.
Informasi dari mana?
informasi dari mana
Informasi dari mana yang memasukkan data?
Saya punya datanya loh ini. Salah satunya saya sebut misalnya ya.
Maksudnya yang menjelaskan bahwa KPU memasukkan data basis ini dulu baru basis.
Input datanya kan kelihatan di situng, di website situng KPU itu kan terlihat.
Data di wilayah kabupaten ini sudah masuk belum berapa persen, misalnya gitu loh.
Nah, di situ terlihat basis-basis massa kita, basis-basis apa namanya wilayah pemenangan kita.
Yang justru yang kita kalah itu yang didahulukan.
Yang kita menang itu di belakangi. Jadi seakan-akan untuk menyeimbangi hasil data quick count yang ada.
Jelas ada, tapi Anda berasumsi kan? Atau Anda sudah menanyakan itu kepada KPU?
Kalau memang real betul-betul mau diseimbangkan.
Seimbangkanlah wilayah sini, wilayah sini, semua masukin aja semua. Karena udah lengkap kok, data semua udah ada.
Apalagi orang kita aja udah punya cepet, masa KPU lebih lambat geraknya daripada kita?
Ini yang saya agak miris, ini janganlah di framing-framing begini gitu loh. Jadi apalagi nanti ini apakah tidak akan menggugat ke MK, ngapain?
orang kita yang menang jangan jangan satu ntar yang ngebuat kmpn
Kalau misalnya
Punya data nggak dia masalahnya 01 gitu loh.
Kalau misalnya soal kecurangan terstruktur yang dikatakan itu juga tidak akan maju ke MK untuk soal itu?
Lah gini Mbak ya. Yang saya lihat di sini adalah walaupun kita dicurangi, tapi alhamdulillahnya kita tetap leading di sini.
Karena apa? Tadi kan seperti yang Bang Lukman sampaikan, pemilu kita partisipasinya sudah banyak, ya wajar banyak lah Bang, sangat banyak.
karena orang udah lelah sama presiden yang lama pengen presiden yang baru
Pengen presiden yang baru. Jadi orang semua berbondong-bondong datang ke TPS untuk mengamanahkan presiden baru ini terpilih nantinya.
Datanya BPN kapan dibuka ke kita?
Lo kan selalu dibuka.
Lo selalu dibuka kok.
Pak Prabowo menyampaikan selalu.
Tersebutkan di situ angkanya berapa, berapa persen.
Semua disebutkan kok.
Dari mana data-data itu?
Kapan pun kita menunggu data dibuka, nggak bakalan dibuka sama.
Udah dibuka, Pak Prabowo malah duluan daripada KPU.
Pada saat KPU masih berapa persen, kita sudah sampaikan di situ kita sudah 40%, kita sudah 50%.
Yang data yang terkumpulkan.
Ini kan di framing lagi, seakan-akan kita menutupi data.
Data kita lebih lengkap kok.
Data lebih lengkap dari KPU.
Kita lebih cepat karena gini Mbak, kita serius betul-betul.
Buka aja data yang lengkap tuh mana. Betul-betul kita serius.
Di mana semua relawan kita yang sampai siang malam tidak tidur beberapa hari ini.
Semua C1 yang ada di TPS masing-masing difoto dikirimkan ke kita.
Di foto dikirim kita. Ada kecurangan dikirimkan ke kita.
Semuanya sudah jelas.
Jadi nggak bisa lagi lah, jangan diputar-putar omongan seakan-akan di BPN.
02 kalau kita yang menang.
Ini kan terjaga aja.
Quick count-nya ditampilkan terus 24 jam lebih bahkan ya.
Bahwa ini kita kalah, gitu loh. Ya, menang secara internal boleh lah.
Ini kan jadinya mau presiden apa? Presiden quick count atau presiden beneran?
Menang secara internal boleh lah.
Tunggu dilantik 22.
Tunggu diumumkan ya. Ya, nggak apa-apa.
Kalau misalnya mau senang-senang dulu, menang secara quick count ya nggak apa-apa.
Silakan aja walaupun quick count itu juga masih diragukan.
Dia aja presiden internal. Diduga masih diragukan.
Atau presiden quick count, Bang.
Quick count itu ya metodologinya bisa dipertanggungjawabkan.
Ilmunya pakai ilmu statistik.
Enggak gini Bang, kita
Anda pertama menyatakan bahwa penyelenggara pemilu curang.
Disuruh untuk melakukan gugatan kalau terjadi kecurangan selama proses ke Bawaslu dan Mahkamah Agung.
Bawaslu Mahkamah Agung tidak dipercaya.
Masalah hasil disuruh menggugat ke Mahkamah Konstitusi.
Dinyatakan buat apa menggugat Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi tidak dipercaya.
Pemerintah tidak dipercaya juga.
Kepala daerah malah disinggung-singgung.
Kepala daerah itu di Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Ketika dia sebagai seorang pribadi boleh menjadi tim sukses.
Siapa yang melarang?
Dari pribadi gimana?
Saya adalah bupati ini.
Saya adalah lurah di sini.
Bagi kepala daerah yang tidak dalam keadaan cuti.
Itu contohnya 9 orang kepala daerah di Riau diberi peringatan.
Karena memang begitu.
Kesalahan pertama dikasih peringatan.
cuma diperingati itu ada apa apa
Menyalahi ketentuan undang-undang pemilu.
Dilakukan oleh Kementerian.
Bagaimana dilakukan, Bang?
Semua laporan kita sudah masuk ke semua lembaga-lembaga terkait itu.
Nggak ada yang diproses kalau urusan kita pasti.
Laporan kalau tidak ada buktinya pasti akan. Lah ini.
Kadang-kadang, Bang. Macet di tengah jalan.
Buktinya nggak ada. Kerjanya halusinasi aja.
kita punya direkturat hukum yang betul betul melihat
Kalau semua ya, itu dia masukin udah.

Kalau kita nggak percaya jadinya.
Lembaga-lembaga penegakan hukum tidak dipercaya.
Ya sudah, pemilu aja sendiri.
Loh bukan, sekarang gimana Jadi
Presiden sendiri, pemilu sendiri. Nah, ini masalahnya. Masa
Mendingan seperti itu.
Ada solusinya adalah Netral. Kalau semua tidak diakui.
Semua bukan pemilu sendiri solusinya.
Pemerintah harus netral, bukan solusi pemilu aja sendiri.
Nggak benar begitu. Semua netral, semua ada ketentuannya. Harus netral. Ya.
Semua ada. Tapi nggak.
Jalurnya.
Semua ada payung hukumnya.
Kalau semuanya kemudian dinisbikan.
Mengatakan semuanya curang.
Ya, Anda mau jadi presiden mana?
Mau menjadi presiden Indonesia atau mau menjadi presiden internal?
Jelas sekarang gini loh.
Wajar aja kita nggak percaya sama lembaga-lembaga itu.
Pada saat misalnya gitu loh.
Saat kita dibilang seperti itu, bilang pemilu aja di sana sendiri. Yang Anda percaya siapa sekarang ini? Loh,
Yang kita percaya adalah rakyat.
Dan amanah rakyat itu harus kita teruskan. Loh, rakyat sudah memilih
Kita yang menang masih, tapi Menang dari mana? Data-datanya hoax.
Ini kita kalah. Data-datanya.
Kita bisa buka ini, data-datanya hoax semua. Data yang mana yang hoax?
Dinyatakan jam 5 sore.
Inilah hebatnya kita.
Itu namanya jin yang melaksanakan pemilu.
Nah, inilah hebatnya Bang.
Kita betul-betul serius mengawal suara rakyat.
Rakyat sampai di bawah kita kawal betul-betul suara itu.
Oke, hebatnya BPN. Baik.
IPP, bagaimana sekarang melihat yang sekarang sedang
yang sekarang sedang berlangsung
Itu seyogianya secepatnya.
Hambatan-hambatan terhadap situng ini harus bisa dibuka.
Sehingga apa yang disampaikan.
Bang Fasko tadi.
Juga bisa terkonfirmasi.
Jangan sampai kemudian ada tudingan.
Bisa saja dari 02 bisa 01 tudingannya bahwa.
Anda hanya masukkan sebagian besar dari.
Kubu-kubu atau kantong-kantong.
Atau 01.
Bisa saja seperti itu.
Sehingga cara terbaik adalah KPU melakukan.
Keterbukaan. Tadi sudah ada keterbukaan.
Oke, mana yang salah. Saya pikir tidak sekedar itu.
Tetapi memang harus.
Dipersiapkan dengan baik. Salah satu kelemahannya.
Di antaranya adalah bahwa.
Memang belum pernah diuji publik.
Tadinya. Sehingga begitu sekarang.
Dilakukan itu ya praktisnya.
Di-hack oleh beberapa pihak.
Dan memang menjadi lambat. Misalnya saya
Tanya ke kemarin saya beberapa.
Tempat Purwakarta, Subang, berapa persen?
Anda sudah masukkan ini apa?
Lebih. Berapa persen Anda yang bisa masukkan?
1%. Nah, ini kan trafficnya begitu.
Sehingga kalau saja ini bisa.
Disampaikan cukup, andaikan saat ini 70.
Apa yang disampaikan oleh Bang Vasco.
Ini bisa terkonfirmasi.
Oh, ternyata masalahnya di mana dan sebagainya.
Tapi nggak berani begitu masalahnya, Bang.
Nah, kita masih mendengarkan.
Tentu saja saya berharap.
Bawaslu mengawasi ini. Artinya situng KPU pun harus.
Diawasi oleh Bawaslu selain diawasi.
Oleh masyarakat. Kemudian kedua.
Sehingga saya berharap KPU.
Tetap fokus, Bawaslu tetap fokus pada.
Rekapitulasi yang ada. Karena mungkin.
Saja kita berdebat di sini ternyata.
Di bawah ada hal-hal yang tidak kita inginkan.
Misalnya terjadinya pergeseran angka.
Dan lain sebagainya yang justru.
Mencederai secara masif.
Apabila itu terjadi. Dan ini harus kita.
Baik, baik, kita tunggu.
Perjalanan ini seperti apa. Terima kasih.
Vasco, terima kasih Pak Kakak.
Terima kasih Mas Lukman sudah bergabung malam.
Hari ini di CNN Indonesia. Kami
Segera kembali, tetap bersama kami.